Kedua calon wakil presiden dalam Pilpres 2019 memiliki solusi tersendiri dalam mengatasi masalah pengangguran.
Sandiaga Uno memandang penyediaan peluang kepada pencari kerja sebagai solusi.
Sementara Maruf Amin memandang penyediaan infrastruktur terutama teknologi digital sebagai solusi.
Dua calon wakil presiden Ma'ruf Amin dan Sandiaga Uno beradu pandangan dalam debat Cawapres 2019 pada Minggu malam.
Masing-masing mengemukakan solusi yang dianggap layak untuk mengentaskan pengangguran.
Rumah Siap Kerja yang baru saja diluncurkan oleh Prabowo Sandi menawarkan untuk anak muda kita link and match.
Sekarang ini mendominasi jumlah pengangguran kita.
Persen dari pengangguran kita adalah angkatan muda.
Mereka masuk SMK karena ingin cepat dapat kerja, tapi justru mereka susah mencari lapangan pekerjaan.
Oleh karena itu kami launching Rumah Siap Kerja untuk Anak Muda.
One stop service, meningkatkan keterampilan mereka.
Melink and match apa yang dibutuhkan.
Bahwa tingkat pengangguran kita sekarang ini sudah berada sangat rendah.
Antara 5,30, 5,13, terendah selama 20 tahun.
Dan kita juga ingin mendorong tenaga kerja kita mampu menguasai teknologi.
Terutama teknologi digital.
Kebetulan pemerintah kita sekarang sudah bisa membangun infrastruktur.
Baik infrastruktur darat, infrastruktur laut, infrastruktur udara, dan infrastruktur langit.
Infrastruktur langit itu adalah melalui Palapa Ring.
Infrastruktur langit yang dimaksud Ma'ruf Amin adalah satelit Palapa Ring yang merupakan infrastruktur digital.
Infrastruktur ini dibuat untuk anak-anak muda.
Agar bisa berusaha lewat startup. Efisienkan lembaga.
Sandiaga Uno melengkapi pernyataannya dengan menyatakan pengangguran membutuhkan peluang, bukan belas kasihan. Latar belakangnya keuangan. Saya melihat bahwa ini adalah tantangan.
Jika mereka bermental wirausaha, mereka bisa bergabung dengan OKOC.
Tapi justru mereka susah mencari lapangan pekerjaan.